Maraknya laporan masyarakat soal buruknya pelayanan di Rumah Sakit Umum Daerah Raden Mattaher, Jambi.
Membuat Gubernur Jambi Zumi Zola melakukan inspeksi mendadak ke rumah sakit milik pemerintah tersebut.
Dan Zumi marah saat mendapati banyak fasilitas rumah sakit yang tidak berfungsi.
Gubernur Jambi Zumi Zola mengamuk saat melihat perawat dan dokter di RSUD Raden Mattaher.
Tidur saat dia melakukan inspeksi mendadak pada Sabtu dini hari.
Gubernur yang ditemani beberapa rombongan tiba di gedung perawatan kelas 3 RSUD Raden Mattaher.
Dan mendapati tempat perawat dan dokter jaga kosong.
Kesal dengan apa yang dilihat, ia pun langsung menggedor pintu kamar yang ada di meja penjagaan.
Begitu masuk ke dalam kamar tersebut, gubernur mendapati para perawat dan dokter sedang terlelap tidur.
Zola kemudian melanjutkan sidaknya ke gedung perawatan jantung.
Di sana ruang jaga juga kosong. Ruangan di belakang ruang jaga dikunci.
Setelah digedor, akhirnya pintu dibuka.
Ini menindaklanjuti keluhan masyarakat terhadap pelayanan di Rumah Sakit Umum Daerah Raden Mattaher.
Apabila sudah jam 12 lewat tengah malam, itu dihubungi tidak ada yang jaga.
Pelaksana tugas Direktur Utama RSUD Raden Mattaher, Dr. Iwan Hendrawan menyebutkan,
Perawat dan dokter yang kedapatan tidur saat disidak gubernur berjumlah 12 orang.
Sesuai perintah gubernur, mereka akan mendapatkan sanksi tegas.
Yang untuk perawat yang kedapatan yang tidur tadi itu, yang ada 13 sama satpam ya.
Satpam ada 2, jadi ada 13 orang.
Itu kita instruksikan di SP3 kan.
Jadi surat peringatan terakhir kalau dalam 3 bulan ini benar-benar.
Pengerjaannya ini kita akan keluarkan sesuai dengan rasionalisasi.
Lalu kalau yang PNS mungkin kita akan kembalikan ke BKD untuk ditempatkan di instansi lain.
Terkait temuan ini, Zumi akan menindaklanjuti, bahkan akan mengirimkan petugas untuk mengaudit dan mencari akar masalah di rumah sakit ini.